Ricky itu udah tertembak, nggak mungkin dia lari dengan cepat.
Ricky udah tertembak.
Ini gimana mereka makin deket nih.
Jangan begini, Ma.
Kita duduk sebelah sana ya.
Sambil kita tunggu kabar dari Al atau Andin.
Sini, sini. Duduk sini.
Selama gue masih hidup, Sa, lo gak perlu takut.
Tapi lo sekarang aja terluka, Rick. Kita ini dikepung, kita harus gimana? Gue takut.
Sekarang lo percaya kan sama gue, Sa?
Lo udah bisa lihat kan, Sa? Dengan mata lo sendiri.
Siapa cowok yang layak bersanding dengan lo?
Bukan Nino yang gak berguna itu.
Hati dan pikiran lo udah mulai terbuka.
Dan setelah lo berhasil lolos.
Aku akan ceraikan
Suami lemah kayak dia, Sa.
Papa perlu jawab sekarang.
Kita selesain ini dulu.

kita selesain ini dulu sama sama
Aku.
Masih ada gue.
Elsa, Ricky, keluar kalian.
Sebaiknya menyerahkan diri.
Harusnya Ricky sama Elsa nggak jauh dari sini.
Ricky itu udah tertembak.
Nggak mungkin dia lari dengan cepat.
Ayo keluar, Elsa.
Ricky udah tertembak.
mereka makin deket
Tenang, tenang.
Sebaiknya kita berpencar, Pak.
Bapak bisa telusurin sebelah sana.
Dan tim kami.
Akan telusurin hutan.
Gimana kondisi lo sekarang?
Kasih tau gue.
Tenang.
Kayaknya udah aman, Sa.
Mereka udah pergi.
Mereka udah pergi apa masih?
Kita dijebak lagi.
Kayaknya enggak, Sa.
Mereka mungkin sekarang lagi.
Di sisi kebun yang lain.
Kita harus keluar dari sini, Sa.
Itu suara Elsa kan?
Sepertinya itu suara Elsa.
Bapak berdua ke sana.